Berniat membantu mewujudkan cita-cita anaknya yang ingin menjadi seorang polwan.
Toto Mugiarto dan Martuti, sepasang suami istri asal Kampung Mekarjaya, Karawang.
Justru menjadi korban penipuan dengan nilai total kerugian mencapai 1 miliar 650 juta.
Penipuan dilakukan oleh seorang yang mengaku memiliki kenalan perwira bintang 3.
Korban merasa kasihan dan iba dengan perjuangan anaknya yang sudah 8 kali mendaftar menjadi polwan.
Dan Korps Wanita Angkatan Darat, namun gagal di pertengahan seleksi atau di akhir seleksi.
Sehingga korban menerima saja saat ditawari pelaku untuk mendaftarkan anaknya melalui jalur khusus agar bisa diterima.
Teman saya ada ntar coba barangkali dia bisa bantu gitu. Nah, udah gitu datanglah dia.
Nah udah gitu kok jadi apa sih namanya?
Saya dikenalin sama Ibu Deliana Lusitu, katanya ada orang bintang 3 lah yang bisa dampingin dia gitu.
Martuti, korban penipuan, menerangkan jika pelaku penipuan itu merupakan kenalan suaminya.
Sehingga dirinya tidak curiga saat pelaku meminta sejumlah
Uang secara bertahap.
Korban akhirnya sadar menjadi korban penipuan karena anaknya tak kunjung keterima menjadi polwan.
Meski uang dalam jumlah besar sudah digelontorkan agar anaknya menjadi polwan.
Kamis lalu korban melaporkan kejadian tersebut ke Satreskrim Polres Karawang.
Ada korban yang melaporkan ke Polres Karawang terkait dengan kasus penipuan.
Sampai saat hari ini kami sedang melaksanakan pemeriksaan.
Terhadap saksi-saksi yang terkait dengan peristiwa tersebut.
Sementara itu, polisi akan memanggil terduga pelaku untuk dimintai keterangan.
Dan mencocokkan dengan keterangan saksi-saksi dan juga korban.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.